Tren kenaikan kasus baru COVID-19 di Jatim masih terus ada. Dalam 3 hari terakhir, tanggal
Agustus 2022 ada penambahan sebesar 526 kasus, sedangkan tanggal 3 Agustus 2022 ada penambahan
Kasus sebanyak 525 kasus. Dari angka tersebut, Surabaya menyumbang angka penambahan kasus.
Terbesar sebanyak 276 kasus di tanggal 2 Agustus dan 289 kasus di tanggal 3 Agustus 2022. Menurut
Epidemiolog Windu Purnomo, penambahan kasus harian ini semestinya dilihat tidak secara harian karena
Kasus cenderung meningkat setiap akhir pekan di hari Sabtu, Minggu, dan Senin, lalu kembali turun.
Di hari Selasa dan Rabu. Data peningkatan kasus ini akan terus berulang. Karena itu perlu melihat
Secara keseluruhan bahwa kasus COVID-19 varian BA.4 dan
BA.5 ini masih tetap terkendali. Meski demikian, Windhu menilai tingkat
Kepatuhan dan kedisiplinan warga Surabaya pada protokol kesehatan tetap perlu ditingkatkan.
Sebab varian COVID BA.4 dan BA.5 ini tingkat penularannya lebih cepat dibanding
Omikron sebelumnya. Dan kabar baiknya lagi, rumah sakit tetap terkendali.
Gitu ya, cuma 3, sekian persen gitu kan. Kemudian angka hospitalisasi per jumlah penduduk.
Juga rendah ya, masih jauh di level 1 lah ya, masih di dasar untuk Jawa Timur ya. Kemudian.
Indonesia pun sama gitu. Hanya DKI aja yang memang di level 2 untuk perawatan inapnya itu.
Kemudian mortalitas juga rendah. Nah itu ya. Jadi tetap ya, meskipun memang keparahannya memang
Rendah, tetapi kita jangan membiarkan diri kita tertular. Ya, apalagi menjelang 17 Agustus.
COVID-19 di Jawa Timur mencapai 1.030 atau 0,18% kasus aktif. Dengan kasus tambahan
Harian 482 orang. Pada tanggal 2 Agustus 2022, kasus harian mencapai 526 dan 525 kasus pada
Mahyan Jibril, adanya
Kenaikan kasus harian baru ini belum merupakan puncaknya.
Saat ini pemerintah Jawa Timur tengah mengejar booster untuk nakes.
Di Indonesia itu positivity rate kemarin 10,4%.
Di Jawa Timur itu 6,48%.
Jadi ini yang harus mulai diwaspadai.
Dan memang salah satunya ya dengan caranya meningkatkan protokol kesehatan kembali.
Sekaligus mempercepat kembali pelaksanaan booster.
Baik itu booster ketiga maupun booster untuk nakes yang insya Allah mulai besok akan segera di running di Jawa Timur.
Meski varian BA.4 dan BA.5 tidak seganas varian Delta dan Omicron,
Subvarian BA.4 dan BA.5 ini mempunyai kemampuan lolos dari imunitas tubuh.
Ketika orang terinfeksi, seseorang bisa saja mengalami keluhan meski sudah divaksin.
Meski tidak seganas Delta yang mengakibatkan kematian.
Gangguan kesehatan ini cukup serius, terutama bagi lansia.